Menit berarti ditutup dulu tungkunya.
Tapi itu tadi bahwa sekuat apa pun Sandi, kalau kita melihat kecenderungannya belakangan memang sudah mulai digantikan dengan pemain pemain lainnya.
Adalah menara pengusung jenazah yang disebut badeh.
Waktu dari awal kontainer ini ditaruh di sini sampai selesai hanya 3,5 bulan.
Atau kita gimana tapi nggak sreg sama klubnya kan percuma aja kita main di situ.
Dokter spesialis saraf Rumah Sakit Pertamina Jaya Sri Utaminingsih menjelaskan,
Begitu bisa memahami keadaan seperti ini.
Saya tidak berasumsi lagi bahwa ini dari listrik.
Dekat tradisi umat Muslim merayakan Lebaran bersama keluarga yang telah menetap secara
1.071. Sehingga untuk vaksin yang pertama itu sudah 90.
Nilai-nilainya ada, tapi kesempatan untuk hidup bersamanya lebih sedikit. Karena itu harus ditutup gitu.
Kita akan mengulasnya dengan pengamat sepak bola Akmal Maharli dan koordinator Save Our Soccer Akmal Maharli sekaligus manajer Timnas Indonesia U23 Sumarji.
Pastinya kami akan berdialog dengan semua pihak atau instansi yang terkait, mulai dari Satgas Covid, Kemenkes,
Antisipasinya sampai sejauh mana gitu loh.
Kini, isu ini menjadi masalah yang lebih umum dan mempunyai dampak sosial yang signifikan. Pada masa lalu, masyarakat memperoleh fakta, kebenaran, dan juga keyakinan.
Nikah mengalami kekerasan, begitu udah cerai pun mengalami kekerasan lagi gitu.
Ini adalah di dalam sini ada yang namanya optical particle counter.
Oh iya benar, itu dia.
Ya, ini bisa kena matahari, kena vitamin D.
Kepercayaan bukan hanya kepada penyelenggaranya.
Pak Marji ketika 2-1 di bench mukanya rada anyep.
Bisa saja satu orang memiliki tiga nama panggilan dan ini dikonfirmasi oleh beberapa orang.
Ada banyak hal yang bisa kita lakukan untuk mencegah datangnya ular masuk ke dalam rumah atau tempat tinggal kita.
Berarti kakak kalau misalnya pulang ke Surabaya gitu, kakak udah ada rumah atau bisa pulang ke mes gitu kak? Sebagai alumni?
Kita memikirkan gimana cara untuk bisa mengukur kualitas udara yang ada di Jakarta.
Nah, dari Persi sendiri masih ada rumah sakit atau vaskes gitu ya.
Dan saya yakin bahwa pengalamannya.
Apakah ada elemen lain sebenarnya ketika anggaran ini tidak bisa dipenuhi?
Setelah salah satu personel The Dua Da Vinci, Kang Min Kyung,
Of it and how we started, whether it's a left or a right.
Kalau kata Dita yang membawa sampai sekarang ini adalah mimpinya itu.
Bahkan ketika masa COVID, kekerasan seksual itu terjadi di dalam ruang cyber, di cyberspace, bukan di ruang nyata.
Nah, yang percaya itu 25% aja.
Tapi nyambung loh, Pak De. Nyambung loh.
Atas kasus-kasus besar kejahatan kemanusiaan yang tak kunjung tuntas.
Ya, saya sejak beritanya dirilis sudah banyak mendapatkan respon dari teman-teman musisi, pekerja-pekerja, dan semua sahabat.
Mudah-mudahan itu menjadi bagian yang membantu.
Ada tertuliskan Provinsi DKI Jakarta, nantinya itu akan berubah menjadi daerah khusus Jakarta atau DKJ.
Maksudnya saya gitu sama Will kayak diskusi kayak Tatiana ini nggak pernah nih main sesuatu dengan intensitas tinggi gitu.
Here. And I think in Bali in general, everyone is very connected to the
Berarti di daerah-daerah lain.
Sehingga biasanya positif untuk sektor consumer goods.
Terutama di Selat Sunda, Selat Bali, dan Selat Lombok.
Itu kita sama Ayu Indonesia, kita dekor satu kafe waktu itu.
Itu nanti kita berikan ke Bulog.
Itu adalah pemakaman khusus orang-orang Parung Bingung.
Isiannya daging kelapa muda.
Pernah menangis lantaran tidak kuat lagi berjalan untuk menawarkan balai bambu miliknya.
BSSN itu sebut kategori kita rendah.
Dianggap lebih lah dari yang biasanya.
Kecuali salah satu itu berakhir imbang.
Sampai semarah itu ya.
Saya Pak Menteri, kalau saya membantah Bapak Menteri kan saya nggak enak.
Terhadap lembaga ini dalam kerjanya sekarang.
Mohammad mengatakan ia telah beberapa kali mengeluh tentang pengemudi tertentu yang dikenal bermasalah.
Mungkin saya sendiri mungkin kurang ngasih kayak pay attention sebelumnya.
Gibran tidak jadi wakil presiden.
Dan misalnya kalau orang ini sakit patah tulang ini ke dukun atau ke tukang pijit.
Bantu-bantu rumah di Kapolda.
Sabra satu-satunya adalah Bulog yang punya.
Sudah menjadi sebuah kelaziman dalam pondok pesantren.
Prosesnya panjang. Wah, nggak apa-apa, itu udah jadi makanan saya sehari-hari. Boleh ya Pak ya?
Cuman ya balik lagi karena aku ngeyel banget, gigih banget, demen banget main sama yang oren-oren gitu ya, sama bola.
Kalau vivencial yang disebutkan Mbak Desi tadi, memang fantasi seksual mereka, kepuasan seksual mereka hanya pada anak-anak.
Kemudian 2008 itu juga saya dapat juara Indonesia.